Tahapan pemilu 2024 sudah dimulai, Indonesia bersiap menyambut pemilu presiden, pemilu legislatif, dan pilkada mulai Agustus ini.
Untuk mengawal pesta politik 5 tahunan di tanah air, CNN Indonesia tampil dan berkomitmen memberikan pemberitaan berimbang, objektif dan meluruskan hoaks yang beredar selama masa pemilu serta berusaha meningkatkan partisipasi publik di pemilu kali ini.
Pesta politik 5 tahunan Indonesia sudah dimulai. CNN Indonesia sebagai media yang berkomitmen mengawal proses demokrasi meluncurkan program Kanal Pemilu Terpercaya.
Sejak didirikan 2015 lalu, CNN Indonesia aktif memberikan pemberitaan yang berimbang, objektif, dan meluruskan hoax yang beredar selama rangkaian pemilu.
Dengan platform digital, CNN Indonesia optimis mampu menjadi media pemilu terpercaya serta membantu penyelenggaraan pemilu dengan memberikan edukasi dan meningkatkan partisipasi publik.
Koordinator Eksekutif Jaringan Aktivis Kemanusiaan Internasional Jaki Yudi Syamhudi menilai, demokrasi di Indonesia dalam kondisi semakin defisit.
Praktek demokrasi di Indonesia semakin hari ini kita harus akui bahwa demokrasi semakin defisit sekarang.
Semakin defisit itu artinya partisipasi publik dalam melakukan sebuah partisipasinya di praktek politik demokrasi ini semakin hari semakin minim.
Yudi menambahkan media mempunyai peran penting sebagai pilar keempat demokrasi yang berfungsi mencerdaskan masyarakat dan mendorong peningkatan partisipasi publik di ranah politik seperti pemilu.
Bukan saja menjadi demokrasi prosedural, tetapi juga menjadi demokrasi yang substansial.
Nah, oleh karena itu kita juga ikut berpartisipasi dalam demokrasi ini.
Kita sudah mempromosikan dan memperjuangkan apa yang namanya fraksi rakyat di sini.
Kita berharap partai-partai politik pemenang pemilu nantinya di 2024 bisa mengakomodir kepentingan rakyat melalui disahkannya fraksi rakyat sebagai kamar ketiga di Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Media, khususnya CNN Indonesia, sebagai pilar demokrasi dapat bersikap independen sehingga dapat lebih berkontribusi dalam peningkatan nilai-nilai demokrasi di Indonesia.
Namanya Kanal Pemilu Terpercaya, CNN.
Jadi saya percaya ini bahwa CNN akan menjadi media yang independen, tidak partisan.
Kita tidak akan mendiskreditkan media-media lain.
Tapi kita berharap pada CNN.
Bahwa saat ini harapan kita ada di CNN karena bisa menjadi media yang non partisan.
Sehingga rakyat akan melihat bahwa ke mana arah politik Indonesia ke depan yang benar-benar bisa memberikan sebuah keuntungan dan kemanfaatan besar bagi rakyat itu sendiri. Baik.
Untuk mendukung peningkatan partisipasi publik pada pemilu kali ini, Jaringan Aktivis Kemanusiaan Internasional JAKI mendorong CNN Indonesia.
Agar menjadi barometer partai politik.
Dalam kancah demokrasi.
Selamat buat CNN sebagai media yang membawa kanal pemilu terpercaya.
Semoga hadirnya kanal pemilu terpercaya ini menjadi barometer bagi demokrasi di Indonesia dan arah politik Indonesia di pemilu 2024.
Baik pileg, pilpres maupun pilkada.
Tim Liputan, CNN Indonesia.